PKS sendiri dengan banyak pertimbangan tentu ingin mengajukan kader.
Pertama tentu haknya Mas Anies karena memang baru satu periode, jadi kalau beliau mau maju, monggo.
PKS sendiri dengan banyak pertimbangan tentu ingin mengajukan kader.
Tetapi politik itu dinamis dan sampai saat ini sih kami masih mencermati.
Karena memang Pilkada DKI sekarang ini agak spesial.
Bukan lagi daerah khusus ibu kota, tetapi daerah khusus Jakarta.
Karena itu kita lagi nyari yang betul-betul fokus ngurus Jakarta.
Gitu. Ustadz, soal pilkada boleh di DKI udah memunculkan beberapa nama ya, termasuk Pak Sohibul gitu. Nah, itu perkembangan terbarunya.
Seperti apa? DKI.
DKI, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur itu spesial ya karena memang basisnya banyak.
Termasuk Banten, masih digodok, mudah-mudahan dalam waktu dekat akan segera ada pengumuman.
Saya Cynthia Rompas. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.